Alhamdulillah, bayinya ada dengan selamat.
Kasus jual beli bayi di Desa Talang Seribu, Kabupaten Oku Selatan, Sumatera Selatan terus berlanjut.
Usai menangkap ibu bayi serta pasangan suami istri sebagai pembeli dan seorang maklar,
Petugas kini menangkap BB, ayah dari bayi yang dijual.
Berdasar keterangan dari para tersangka, justru BB lah otak transaksi jual beli bayi ini.
BB ditangkap di rumahnya Jumat malam.
Petugas menyebut BB awalnya menjual buah hatinya di media sosial senilai 10 juta rupiah.
Namun tanpa sepengetahuan BB, istrinya membuat kesepakatan dengan yang lebih murah dengan orang lain, yakni 7 juta rupiah.
BB yang kesal kemudian melaporkan perbuatan istrinya.
Seluruh tersangka kini terancam penjara minimal 3 tahun.
Bobi bilang dengan.
petugas menyebut bebe awalnya menjual buah hatinya di media sosial senilai sepuluh juta rupiah
petugas yang menangkapnya menjual buah hatinya di media sosial senilai sepuluh juta rupiah
Karena mungkin tadi kata bahasa.
Palembangnya juga ya, istilahnya kenapa tiba-tiba jadi 6 juta kan. Nah, dia ngelaporkan istrinya.
Cerita miris sebaliknya terjadi di Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Unggahan surat pernyataan menyerahkan ibu kandung dipelihara hingga akhir hayat di sebuah panti jompo menjadi viral.
Ibu Trima, sosok yang tertera dalam surat, mengaku anaknya menyerahkan dirinya ke panti jompo dengan alasan tidak mampu merawat.
Ibu Trimah kini hanya bisa pasrah berharap ketiga anaknya berubah pikiran. Ya, dia tinggal di Jakarta, kerja di Jakarta. Ibu sendirian di rumah begitu? Iya. Bu, sebelum di sini anak-anak nggak pernah ke rumah pulang atau seperti apa, Bu? Ya, tadinya saya tinggal di Jakarta tapi dicuekin. Menurut pengelola panti jompo, sudah ada 3 orang tua usia lanjut.
Diserahkan anaknya hingga akhir hayat. Satu di antaranya telah meninggal dunia dan dimakamkan di sekitar panti jompo. Di sini ada.
Ibu Trima itu dari Magelang yang istilahnya diserahkan ke sini oleh ketiga anaknya. Kenapa mereka, Mas, menyerahkan ibunya ke sini? Saya kurang tahu alasannya. Yang jelas mereka itu alasannya tidak bisa mengurus ibunya. Dengan Ada 60.
Orang lansia yang menghuni panti jompo Gria Lansia ini.
Kebanyakan penghuni adalah lansia telantar.
Yang diserahkan oleh Dinas Sosial maupun relawan kemanusiaan.
Semua kebutuhan penghuni panti jompo ini diberikan secara gratis.
Oleh pengurus dari dana para donatur.
Tim Liputan CNN Indonesia.